Inilah penampakan seekor monyet putih di area hutan Uluwatu, Badung, Bali.
Kemunculan monyet putih ini ramai diperbincangkan para warganet.
Tak sedikit yang lantas mengaitkannya dengan hal mistis.
Kemunculan monyet putih ini direkam oleh Putu Adi.
Saat hendak menikmati sunset di kawasan Uluwatu pada Kamis kemarin.
Videonya pun viral setelah diunggah pertama kali di akun Instagram Info Ungasan.
Yang kemudian diunggah ulang oleh banyak akun di media sosial.
Meski banyak yang mengaitkannya dengan hal supranatural,
Pihak Balai Konservasi Sumber Daya Alam Bali menegaskan.
Monyet putih itu adalah jenis monyet ekor panjang.
Yang mengalami kelainan genetika atau yang lumrah disebut albino.
Dari pengamatan awal, meski berbeda dengan kawanannya,
Monyet albino ini tetap diterima dalam kelompok.
Dan tidak ada indikasi atau gejala diusir dari kelompok.
Monyet tersebut adalah monyet jenis monyet ekor panjang.
Yang disinyalir mengalami kelainan genetik.
Jadi kelainan genetik itu bisa dialami oleh semua jenis satwa.
Tidak terkecuali dari monyet.
Guna menjaga keselamatan monyet albino langka ini,
Pihak BKSDA Bali mengimbau agar masyarakat tetap membiarkan
Hewan primata ini hidup bebas di alam dan tidak diburu.
Nandang Astika, Badung, Bali.